Berdasarkan data riset kesehatan dasar dari Litbangkes Kementerian Kesehatan pada tahun 2018.
Tentunya Anda harus membawa KTP elektronik nanti di pukul 12 siang hingga pukul 1 siang waktu setempat.